Seratusan ekor sapi mendadak mati di Merauke. Sesanya ini sapi dikasih begini baru.
Diduga mengalami anemia akibat gigitan nyamuk.
Sebanyak 108 ekor sapi mati dalam kurun 3 minggu terakhir.
Sapi yang mati berada di distrik Semangga, Kurik, Malin, Ulilin, dan Tanah Miring.
Jumlah sapi mati terbanyak terdapat di distrik Tanah Miring yang mencapai 75 ekor.
Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Peternakan, dan Kesehatan Hewan Kabupaten Merauke,
Mertabayu Wahyuni Wijaya mengatakan penyebab kematian sapi diduga karena mengalami anemia akibat gigitan nyamuk.
Kurang lebih 108 ekor sapi telah mati.
Ini terkait laporan yang ada dan juga dari petugas kami, dokter hewan dan juga beberapa petugas puskeswan.
Di mana kami memiliki 8 puskeswan yang tersebar.
Jadi kematian sapi ini diakibatkan karena gigitan nyamuk.
Temuan sapi mati diduga karena anemia berawal dari pejagal yang menyembelih sapi dan terlihat daging sapi pucat.
Serta darah sapi yang tidak banyak seperti pada umumnya.
Kenapa kita untuk diagnosa sementara kita bisa menyatakan anemia?
Karena kemarin kami tim dari dinas sudah turun lapangan.
Kemudian kami melakukan pemeriksaan karena memang ada sapi-sapi yang masih tersisa yang dalam kondisi sakit.
Kami lakukan pemeriksaan di selaput mata.
Di konjungtiva, di gingiva itu pucat kayak gitu.
Memang mengindikasikan bahwa sapi tersebut kurang darah.
Yang memperkuat bahwa dia anemia adalah pada saat dijual, kemudian itu kan dijual ke jagal.
Kemudian disembelih, itu dari sapi yang dipotong, kita tahu bahwa sapi yang pada saat disembelih itu pastikan darahnya ngucur deras gitu.
Itu volume darahnya itu sangat sedikit dan
Dinas Ketahanan Pangan, Peternakan, dan Kesehatan Hewan akan lakukan pengasapan.
Demi mencegah meluasnya gigitan nyamuk. Jessica Ardana, Kompas TV, Merauke.
Papua Selatan. Apakah sapi yang mati ini diduga akibat gigitan nyamuk?
Sudah ada jurnalis Kompas TV Jessica Ardana di Merauke, Papua Selatan.
Apakah sudah terkonfirmasi akibat gigitan nyamuk?
Lalu apakah di Merauke, terutama 5 distrik yang tadi informasinya sudah disampaikan,
Ini memang banyak nyamuk atau hanya belakangan ini saja ada nyamuk yang banyak di sana?
Nah, pada 2 hari terakhir ini seperti yang Radit dan juga pemirsa bisa saksikan di belakang saya,
Saat ini sedang terjadi hujan, bahkan kemarin beberapa daerah di Merauke.
Seperti Sepadem dan sekitarnya mengalami banjir.
Cuaca hujan ini juga menjadi faktor bahwa nyamuk-nyamuk di Merauke ini bertambah banyak.
Oke, lalu kini apakah jumlah sapi yang mati juga ikut terus bertambah?
Seiring dengan banyaknya nyamuk yang ada di sana?
Sesuai dengan data dari Dinas Peternakan tadi pagi.
Beliau menyebutkan bahwa pada pagi tadi tercatat bertambah sekitar 18 ekor sapi. Bertambah sekitar.
Adakah solusi agar tidak menyebar ke ternak yang lain, Jessica?
Untuk upaya dari pemerintah sendiri, langkah pencegahan awal yang dilakukan dari Dinas Peternakan.
Akan melakukan pengasapan. Demikian, Mbak Desi.
Ya, tindakan pencegahannya pengasapan itu tadi. Ada tindakan lain selain pengasapan, Jessica?
Jika selain pengasapan karena memang ini masih dalam proses pemeriksaan.
Peternak sendiri, beberapa peternak melakukan berbagai upaya pencegahan atau antisipasi juga yang mereka lakukan sendiri.
Seperti pengasapan mandiri, kemudian juga ada penyemprotan disinfektan.
Dan juga pemasangan kelambu. Bahkan.
Tak jarang juga beberapa peternak melakukan begadang atau berjaga semalaman.
Agar sapi-sapi milik mereka ini tidak digigit nyamuk, begitu Raji.
Ya, dan curah hujan yang tinggi juga menyebabkan genangan sehingga jentik nyamuk terus muncul begitu ya.
Jadi antisipasinya mirip-mirip dengan antisipasi.
Lalu adakah potensi bahaya untuk manusia seiring dengan adanya banyaknya nyamuk yang juga diduga
Mengakibatkan sapi mati ini di sana?
Baik, karena hari ini Dinas Peternakan sedang melakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Terkait sampel darah yang diambil dari sapi.
Dan kemungkinan nanti sore hasilnya akan bisa dipastikan apa penyebab dan juga bagaimana proses pencegahan ini.
Saat ini saya belum bisa memastikan apakah virus atau penyakit ini akan menular pada entah itu ternak atau juga kepada manusia begitu, Radit.
Baik, nanti kita nantikan hasil laboratorium dari pihak berwenang di sana.
Untuk memastikan apakah yang mengakibatkan sapi mati ini adalah benar nyamuk.
Dan juga apa dampaknya untuk manusia, apakah berbahaya atau tidak, nanti ada hasil laboratorium susulan.
Baik, terima kasih Jessica Ardana melaporkan langsung dari Merauke.